Kamu coba tanya Pak Odi. Tadi pas Papa keluar, Pak Odi ada di teras.
Pak Odi rumahnya di mana?
Sok didoain sama Pak Odi biar dagangannya laku.
Babe ada, Bang Deddy?
Kagak ada, Pak Udi.
Ah, enggak, Pak Odi mah cuman kebetulan mampir aja ke sini, Bang Deddy.
Kayaknya Babe ke rumah Haji Murad deh.
Yaudah Podi, saya jualan dulu ya.
Saya jualan bubur kacang hijau, Pak Odi.
Oh iya lupa, maaf tuh Bang Deddy.
Ya udah, Pak Di. Iya. Saya jalan ya.
Mas Indronya ada, Mbak?
Ada di belakang.
Lemes ya, Pok?
Iya, sakit perut.
Ada mah ya, Mbak?
Kayaknya, soalnya tadi pagi sahurnya sedikit.
Semalam mah juga kagak sahur, kagak lemes, kagak emah.
Tapi kan Tati kan keliling kota, Mak.
Ke pasar terus ke rumah encing.
itu mah bukan kata kata
Keliling kota, Pok.
Saya pulang dulu ya, Mak.
Surti juga ya, Mak.
Dulu, Mas, waktu saya masih kecil, bapak saya itu miara bebek.
Tapi sayangnya sebelumnya itu.
Bertelur, bebeknya tuh udah disembelih terus digoreng.
Ya maklum, Mas.
Soalnya bapak ibu saya itu dulu buka warung nasi bebek.
Tapi Mas, sekarang kan makin banyak saingannya itu.
Jadi makin susah jualannya, Mas.
Bang Ojaknya jangan diajak ngobrol terus.
Dia kan mau ngojek.
Istri saya itu orangnya suka cerita.
Mestinya saya yang minta maaf.
Loh, kenapa minta maaf?
Soalnya dari tadi saya kagak dengerin istrinya Mas Indro cerita.
Kok ada ya orang ngomong cepet banget?
terima kasih pak ojak
Iya, sama-sama. Assalamualaikum.
Masak nih buat bukaan.
Ya, rebus telur.
Terus bikin rawon biar sedap.
Ya udah, mak yang bikin.
Lu rebus telur aja, Gih.
Masa rebus telur aja kagak kuat sih, Tat?
Kan rebus telur gampang.
Tinggal masukin telur ke panci, kasih air, tunggu airnya mendidih.
Udah begitu doang.
Gua ngomong begitu aja, Rod, sama si Sodik.
Gue banyak uang.
Masih nunggu THR juga.
Lah, terus ngapain lu cerita sama si Sodik begitu?
Gua kagak mau kalah sama dia.
Masa gua kudu sama sama dia?
Orang kagak bayar kontrakan juga.
Berarti kesalahan lo dua.
Ini pada serius.
Astagfirullahaladzim, Babe.
Cewek lu kagak?
Saya kagak punya cewek.
Pada mau telur asin kagak?
Lu.
Mana ta?
Ke teras. Loh, sepatu.
Mana? Mama nggak.
Sepatu kamu apa sepatunya Laras toh?
Ojak ngasih telur asin buatnya.
Mending buat emput aja. Lo kasih dia, gih.
Itu dari encingnya si Tati.
Juragan telur asin di Tegal.
Tapi kenapa kotor kayak gini, Jak?
Ini bukan kotor.
Ini tuh lumpur.
Hah? Kenapa pakai lumpur?
Cara membuat telur asin itu.
Itu dari telur bebek.
Yang dilumuri adonan lumpur.
Dicampur sama garam.
Lo hebat, Pur.
Susah makannya kalau belum mateng.
Eh, siapa yang mau minta punya kamu?
Jangan kelamaan ngeliatin makanannya.
Ngeliatin doang kan gak batal, Mak.
Perut Tati sakit, Mak.
Bentar lagi juga beduk.
Waktu lu nikah, mas kawinnya apa, Det?
Seperangkat alat sholat.
Gue disuruh nabung nih sama mak gua.
Nabung itu bukan cuma buat mas kawin doang.
Buat rumah tangga juga.
Nanti kan lo kawin di gedong.
Masa lu tinggal di rumah mak lu?
Kamu kenapa, Bob?
Dikejar apaan?
Bobby habis nyari sepatu.
Tadi sepatu Bobby sama Mbak Laras ada di teras.
Terus habis Bobby tinggal, udah nggak ada.
tadi pas papa keluar

pak odi rumahnya dimana